Pemirsa, untuk mencegah penularan COVID-19 selalu pakai masker dan cepatlah vaksin.
Masker terbukti menekan resiko penularan hingga 80%.
Vaksinasi meminimalisir resiko kematian hingga 73%.
Untuk itu ayo pakai masker dan ayo cepat vaksin.
Masker dan vaksin adalah dua sejoli pasangan serasi masa pandemi.
Menjaga kita tetap sehat dan bahagia.
Dalam rangka menyambut penerapan regulasi standar emisi Euro 4 untuk kendaraan diesel di Indonesia.
Dan PT Daimler Commercial Vehicles Indonesia menghadirkan kendaraan komersial premium.
Yang memenuhi standar kendaraan di Indonesia.
pada tujuh desember dua ribu dua puluh satu kedua perusahaan melakukan penerapan regulasi standar emisi euro empat
Perusahaan melakukan serah terima produksi pertama kendaraan truk Mercedes-Benz Axor.
Dengan standar emisi Euro 4 yang dirakit di pabrik Daimler Indonesia di Wanaherang, Bogor.
Daimler Indonesia menghadirkan kombinasi teknologi ramah lingkungan yang unik.
Untuk memenuhi standar Euro 4, yakni Selective Catalytic Reduction atau SCR dan AdBlue. For Euro 4.
kedepannya pt daimler commercial vehicles indonesia berharap
And then we can actually treat all the emissions afterwards. So that is technology we use for Indonesian's fuel standard, and I believe that guarantees best reliability and durability. Ke depannya, PT Daimler Commercial Vehicles Indonesia berharap
Bisa menambahkan SPBU yang menjual bensin diesel premium.
Untuk memenuhi kebutuhan kendaraan dengan standar Euro 4. Euro 4 preparation from government went well for last 3-4 years. The only thing that I want to ask to the Indonesian government is that we need to have more fuel stations selling the premium diesel fuel so that we can sell the Euro 4 trucks and buses and people can use this premium fuel for Euro 4.
Kendaraan diesel dengan standar Euro 4 ciptaan Daimler.
Akan didistribusikan dan dioperasikan ke seluruh kota di Indonesia mulai tahun depan.